Mewujudkan negara yang berdaulat di bidang pangan dan apa saja capaian kinerja di bidang sumber daya air? Kita akan membahasnya dalam Indonesia Forward kali ini bersama saya, Lucia Saharwi.
Ketahanan pangan merupakan salah satu program yang termaktub dalam Nawacita Presiden Joko Widodo.
Pembangunan Indonesia sentris demi keadilan ekonomi dan kemajuan bersama.
Diwujudkan dalam pembangunan.
Infrastruktur di seluruh penjuru negeri.
Mengutip laporan 5 tahun capaian kinerja Jokowi Yusuf Kala,
Pemerintah telah membangun 3.000 km lebih jalan perbatasan.
Dan 65 bendungan.
Selain pembangunan bendungan,
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Melalui Direktorat Jenderal Sumber Daya Air.
Ditargetkan membangun sejuta hektare jaringan irigasi.
Di seluruh penjuru tanah air.
Tantangan untuk pemenuhan ketahanan pangan yang terus berubah.
Seiring kondisi perubahan iklim, cuaca, dan ledakan jumlah penduduk di dunia,
Membuat Kementerian PUPR fokus pada pengembangan ketahanan sumber daya air.
Pangan, dan Nutrisi.
Di tengah kondisi lingkungan yang semakin kompetitif.
Oleh karena itu,
Pembangunan bendungan akan menjamin.
Produksi pangan di masa depan.
Karena kunci ketahanan pangan adalah ketersediaan air.
Kebutuhan pangan, air, dan energi selalu meningkat setiap tahunnya.
Ketiga hal ini memiliki keterkaitan yang sangat erat.
Pencapaian ketahanan pangan akan beriringan dengan ketahanan energi.
Karena diversifikasi energi dapat menjadi wujud keberhasilan pangan.
Sedangkan peran ketahanan air dapat meningkatkan produktivitas terkait ketahanan pangan.
Dan juga dapat menghasilkan energi.
Pencapaian ketahanan air dapat dilakukan melalui konservasi sumber daya air yang berkelanjutan.
Termasuk pembangunan dan pengelolaan infrastruktur bidang sumber daya air lainnya.
Seperti embung dan layanan air baku.
Dan sudah bergabung bersama saya
Direktur Jenderal Sumber Daya Air Kementerian PUPR.
Dr. Insinyur Hari Suprayogi MEng.
Pak Yogi, apa
baik ya pak ya

pak kalau kita bicara soal ketahanan air apa yang anda lakukan
ini bukan menggunakan sebaton air
ini bukan menggunakan sebaton air
Ini kan merupakan salah satu upaya untuk bisa mewujudkan ketahanan.

Peran dari Kementerian PUPR untuk mengupayakan ketahanan air ini, Pak?

Kira benar bahwa.
Untuk ketahanan pangan itu harus didukung dengan ketahanan air sendiri.
Ya.
Karena pangan butuh air.
Direktorat Jenderal Sumber Daya Air harus membuat suatu tampungan.
Tampungan, ya, tampungan dalam rangka.
Mencanangkan untuk membangun.
Buah waduk, waduk.
Tentunya dalam rangka ketahanan air. Iya.
Sampai ini kan sudah tahun kelima.
Tahun kelima ini.
Terkontrak gitu ya. Saat ini memang.
Kita upayakan untuk segera.
Dan dari 61 itu.
Sudah selesai. Gitu loh.
Masih berjalan. Iya.
Jadi waktu itu 65 sudah berjalan.
Kemudian kalau kita bicara
Dengan 61 maupun 16 selesai.
Ini sudah dapat kita menambah.
Oke, dari 16 yang baru ini ya.
Kita sudah mempunyai.
itu ada dua ratus tiga puluh satu
Waduk yang sudah ada.
Itu setara dengan.
Miliar meter kubik tampungan.
Sehingga dengan adanya
Ini.
Kira-kira sudah mendekati
Harapannya nantinya kalau
Kira-kira 61 atau 65 ini selesai.
Itu kita akan meningkat menjadi
Yang bisa ditampung. Dan ini sangat
Tentunya baik sebagai air.
Yang mendukung tentunya ketahanan pangan.
Juga untuk air baku.
Dan lain-lainnya, keperluan lain.
Oke, dengan adanya penambahan tadi sudah mencapai
Sekitar 13 meter kubik begitu ya Pak ya.
Nah ini berapa sih sebenarnya kebutuhan dari
Warga Indonesia sendiri, Pak?
Oke, kalau kita bicara kebutuhan untuk irigasi aja. Iya.
itu sebagian besar airnya dari air runoff river
Itu sebagian besar airnya dari air run off river.
Run of river maksudnya dia dengan bendung-bendung.

Pada musim kemarau tidak ada yang menjamin gitu.
Ketersediaan airnya ya.
Sehingga kita harapkan.
Kita prediksi nanti kalau 65
enam puluh lima bendungan jadi
dua ribu dua puluh tiga atau dua ribu dua puluh empat
Dapat dijamin. Yang kita namakan
Jadi di musim kemarau.
Ya kita masih bisa memberi air.
Harapannya kalau semuanya tercapai.
Terrealisasi 65 bendungan begitu ya.

Selain bendungan yang saat ini sudah
Atau hampir terrealisasi.
Ada rencana-rencana apa lagi, Pak?
Yang sudah dijalankan sejauh ini?
Yang sudah terrealisasi? Oke.
Kita target ya.
Selain bendungan, juga pembangunan.
Jaringan irigasi baru.
Targetnya 1 juta hektar.
Dan saat ini sudah 1.
Jadi sudah tercapai.
Rehabilitasi jaringan irigasi.
Rehabilitasi itu sebanyak 3 juta hektar.
Dan sekarang sudah terpenuhi.
Udah 3 juta lebih.
Selain itu juga masih.
Banyak seperti pembangunan.
Lahar, penahan sedimen.
Di gunung-gunung juga sudah tercapai.
Kita bicara soal misalnya membangun.
Bendungan begitu ya Pak ya. Apa sejauh ini
Kendala yang ditemui.
Mungkin kenapa masih ada tersisa 4.
Yang belum terrealisasi. Iya.
Baik, saya kira.
Untuk infrastruktur memang.
Tidak mudah untuk membangun.
Banyak kendala ya.
Pertama, infrastruktur tentunya.
Berhubungan dengan masyarakat.
Dia memakai lahan dari masyarakat.
Maupun lahan dari.
Nah, kendala paling besar.
Adalah ini masalah sosial.
Masalah sosial ini terutama adalah
Di samping itu juga.
Kendala-kendala lain ya tentunya.
Karena memerlukan biaya besar.
Itu juga biaya menjadi kendala.
Bagaimana untuk memecahkan kendala-kendala ini.
Dari Kementerian Pekerjaan Umum telah membentuk
Tim dalam rangka.
Percepatan pembebasan lahan.
Percepatan masalah sosial.
Tim ini bekerjasama dengan
Tentunya dengan pemerintah daerah.
Pemerintah daerah yang di depan.
Kita di belakangnya.
Kemudian juga kita dibantu oleh
Kejaksaan ya, yang selalu mengawal.
Kita, baik dari
Mulai pembebasan lahan, mulai dari
Tendering, mulai dari
Dan sampai pelaksanaan, sampai selesai.
Untuk percepatan daripada.
Penyelesaian daripada masalah-masalah.
Maupun kendala-kendala yang ada.
Sehingga kendala ini kalau nggak kita segera selesaikan,
Akan apa ya?
Numpuk ya, Pak?
Molor. Iya. Jadi penyelesaian pekerjaan molor.
Itu Mbak Lucy. Oke.
Target itu setiap tahun berapa bendungan, Pak?
Kalau maunya 65.
Bendungan dalam 5 tahun?
Kalau target tiap tahun.
Memang agak susah.
Karena satu bendungan ini membangunnya.
4 sampai 5 tahun untuk satu bendungan. Oke.
Kalau itu semua tergantung readiness.
Daripada baik itu desain.
Baik itu lahan.
Untuk 65 itu.
Target kita kan selesai di 2025.

Kira-kira berapa itu? 8 tahun ya?
Tahun itu selesai.
Kalau kita rata-ratakan dari 60.
Dibagi 8 tahun.
Berarti satu tahunnya.
Sekitar berapa itu?
Mungkin.
Sekitar itu kalau kita rata-ratakan.
Tapi memang semuanya berbeda-beda begitu ya Pak ya.
Tergantung besarnya, tergantung.
Kondisi di lapangan, kondisi sosial.
Tapi ada kendala tidak untuk
Dalam hal masyarakat untuk
Kalau dalam hal pembangunan bendungan ini ada.
Penolakan begitu atau bagaimana?
Ya, makanya kita kerjasama.
Tadi kita dibantu oleh.
Tentu sama pemerintah daerah.
Karena yang punya.
Wilayah itu kan Pemda.
Jadi kami ini membangun.
Kita di halamannya Pemda.
Terus kemudian kita juga.
Didukung oleh TP4D dari
Kejaksaan, terutama untuk masalah-masalah.
Yang berhubungan baik.
Itu kita didukung, cuma jangan.
Terjadi yang seperti itu.
Dan alhamdulillah saya kira sekarang.
Relatif lebih lancar.
Kita harapkan 65 itu.
Akan selesai tepat pada waktunya nanti.
Di 2023 atau 2024.
Pak, dalam capaian rencana
Pembangunan Jangka Menengah Nasional atau.
Ini ada beberapa yang
Juga belum tercapai. Ini masalahnya.
Kenapa dan bagaimana mengejar?
Oke, kita seperti saya
Sampaikan tadi bahwa target-target.
Itu ada banyak ya.
Di sumber daya air.
Sudah tercapai. Namun ada yang
Memang belum tercapai, yang belum tercapai.
Sangat kritis yaitu.
Pengendalian banjir. Pengendalian banjir.
Sungai itu memang ada 2000.
Lebih 2.300 km.
Yang harus dibangun, yaitu.
Tanggul-tanggul, tanggul-tanggul sungai itu.
Itu memang sekarang baru 50.
Kemudian juga ada air baku.
Ya, air baku dari target 67.
Hanya bisa dicapai 30.
Kenapa? Yang utama.
Adalah sebetulnya ketersediaan.
Dan mungkin juga targetnya.
Kan sangat panjang, lebih dari 2 km.
Renstra berikutnya.
Rencana berlanjut.
Seperti air baku.
Hanya tercapai 30. Maka
Target berikutnya harus lebih dari.
Dan ini kemarin kita sudah.
Dengan Komisi 5 DPR.
Dan akan kita lanjutkan.
Begitu juga dengan
Pembangunan tanggul-tanggul di sungai.
Itu juga akan kita lanjutkan.
Di periode berikutnya.
Menjadi PR ya begitu ya, Pak ya.
Nah, wilayah mana saja yang menjadi fokus?
Untuk pembangunan infrastruktur.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Indonesia Forward.
Masih akan kembali sesaat lagi setelah pariwara.
Kalau kita bicara kekeringan,
Oleh Menteri PUPR.
Kembali lagi di Indonesia Forward.
Kita masih berbincang bersama
Dirjen Sumber Daya Air.
Bapak Hari Suprayogi.
Sebenarnya yang menjadi fokus pembangunan infrastruktur.
Sumber daya air di Indonesia ini.
Daerah mana saja, Pak?
Pada dasarnya semua.
Semua wilayah itu menjadi prioritas lah.
Namun kita membaginya nggak begitu. Membaginya saya kira menurut sektor.
Begini, jadi yang menjadi prioritas itu misalnya untuk sektor irigasi.
Sektor irigasi yang menjadi prioritas adalah ada 15 lumbung padi.
Nah, itulah yang menjadi prioritas kita genjot.
Kemudian untuk sektor lain seperti kalau kita bicara kekeringan.
Keringan itu prioritas oleh Menteri PUPR diberikan kepada pulau-pulau terluar.
Karena sulit air kan pulau terluar.
Maka di sana ya baik dengan embung, membangun embung untuk air hujan maupun juga pengeboran air tanah.
Sumur dalam apabila memang di situ ada Potensi gitu. sumber daya air.
Kemudian yang lain juga.

Kalau kita bicara banjir, di Indonesia ini ada, kita petakan, ada kota-kota besar.
Kota-kota besar itu ada 21 kota yang menjadi apa namanya?
Rawan banjir. Itu 21 kota.
Makanya di 21 kota ini yang menjadi prioritas.
Sekarang yang menjadi kita tuju untuk dilakukan pengendalian banjirnya.
Kemudian ada air baku.
Saya kira air baku ini beberapa daerah yang memang ada potensi air.
Kemudian juga kekurangan air, kita lakukan dengan spam regional.
PAM regional itu ada sumber air.
Ini dibagi untuk seluruh wilayah sekitar situ.
Jadi tidak sendiri-sendiri.
Jadi hal-hal seperti ini yang kita lakukan kalau tadi bicara prioritas.
Jadi pada dasarnya semuanya.
Tapi kalau kita bicara prioritas, yang mana yang dulu kan?
Ya itu tadi yang punya potensi-potensi bagus itu.
Nah, menghadapi situasi seperti sekarang ini yang kekeringannya cukup lama begitu ya Pak.
Ini apa yang bisa dilakukan dari Kementerian PUPR? Oke.
Kalau bicara kekeringan berarti kita bicara suatu masalah.
Dalam satu tahun ini kita standby terus karena bencana terus.
Di musim kemarau bencana kekeringan.
Sementara di musim hujan bencana banjir.
Bentar lagi kita mau siap untuk banjir ini.
Kalau tadi tanya kekeringan, saya kira kita selalu menyiapkan diri untuk kekeringan.
Pertama, untuk kekeringan itu ada dua kekeringan.
Kekeringan di lahan irigasi atau di penanaman ya, pertanian.
Kemudian yang kedua adalah kekeringan untuk daerah-daerah yang kering.
Daerah-daerah yang memang kurang air.
Ini jangka panjangnya untuk daerah yang kurang air seperti apa namanya? Seperti daerah di Gunung Kidul misalnya.
Itu kita lakukan pembuatan embung, kemudian kalau ada potensi air tanah juga kita boring.
Pengeboran air tanah setiap tahun kita anggarkan.
Setiap tahun kita anggarkan.
Ini dilarang untuk dibor daerah yang airnya ada yang mudah.
Justru dibor pada daerah kering yang airnya susah gitu loh.
Untuk memenuhi itu.
Makanya tadi saya sampaikan di pulau-pulau terluar itu yang memang rawan.
Di daerah-daerah seperti sekarang Gunung Kidul sudah saya kira bukan termasuk daerah yang kekeringan lagi.
Kemudian yang untuk daerah pertanaman, daerah irigasi, kita balik.
Bukan pertanian ditanam dulu terus minta air.
Kita selalu.
Ada pembahasan alokasi air.
Pembahasan alokasi air sehingga dalam suatu sistem irigasi itu bisa kita hitung.
Untuk musim tanam misalnya MT2 itu air hanya cukup misalnya dia 1000 hektar.
Hanya cukup untuk 500.
Jadi disesuaikan dengan ketersediaan air begitu ya Pak ya.
Namun apabila sudah tanam 500 tapi berkepanjangan air kurang, bisa dilakukan.
Apakah kita sediakan pompa-pompa kalau ada sumber air yang bisa dipompa.
Kalau yang namanya modifikasi cuaca itu adalah alternatif terakhir.
Seperti hujan buatan.
Itu hujan buatan.
Jadi modifikasi cuaca dimodifikasi itu adalah alternatif terakhir.
Dan itu perlu koordinasi yang ketat. Ya.
Oleh siapa koordinasinya?
Tentunya dari Pemda dengan dari PUPR juga nanti pelaksananya dengan BMKG ya.
Pelaksanaannya nanti oleh BPPT.
Hal-hal seperti ini.
Begitu juga dengan banjir.
Banjir juga kita perlu koordinasi dalam rangka penyelesaian.
Seperti Jakarta ini, kota Jakarta ini banjir.
Kita sudah selalu membangun.
Memang PUPR yang membangun.
Untuk pembebasan lahannya sudah tahu sendiri kan?
Itu adalah oleh DKI Jakarta.
Kita, maksudnya Ditjen Sumber Daya Air, selalu menganggarkan.
Namun beberapa kali sekarang nampaknya susah.
Jadi uang yang dianggarkan menjadi hangus.
Kalau pembebasan lahan tidak berjalan.
Sekarang tidak berjalan.
Terpaksa ya sementara kita tidak anggarkan dulu.
Untuk DKI Jakarta.
Saya menjawab mungkin berita yang baru-baru ini.
Nah, untuk tahun depan Pak, tahun 2020, apa target kerja dari Ditjen Sumber Daya Air?
Saya kira targetnya adalah melanjutkan daripada Renstra sebelumnya.
Saya kira tetap nanti dengan pembangunan bendungan.
Melanjutkan pembangunan yang tersisa.
Dan juga di 2021, 2022, 2033, 2023 akan ditambah dengan masing-masing 5 pembangunan bendungan baru.
Tambah 15 lagi.
Kemudian juga pembangunan irigasi, jaringan irigasi baru 500 ribu hektar.
Kemudian untuk rehabilitasi jaringan irigasi itu menjadi 2 juta hektar. 2
Dan beberapa termasuk tadi kan melanjutkan air baku.
Pembangunan air baku.
Jadi saya kira akan lebih dari 30 meter kubik per detik pembangunan air baku.
Saya kira kita akan melanjutkan terus.
Nah, Pak, sebenarnya untuk mencapai yang namanya ketahanan air.
Itu berapa sih angka ideal sebuah negara, Pak?
Oke, kalau bicara berapa sih angka ideal ketahanan air?
Visium 2030 adalah bagaimana mencapai suatu ketahanan air.
Air dalam tampungan ya.
Ketersediaan dalam tabungan.
Saat ini Indonesia masih 58 meter kubik per detik per tahun.
Kalau kita bandingkan dengan yang di bawah kita adalah Ethiopia.
Baru mencapai 36 meter kubik per kapita per tahun.
Yang paling dekat dengan Indonesia itu adalah Thailand.
Berapa Thailand saat ini?
Meter kubik per kapita per tahun.
Jauh sekali, Pak.
Dan idealnya berapa?
Idealnya adalah 1.900 meter kubik per kapita per tahun.
Itulah Indonesia tidak mencapai itu.
Tapi sementara kita canangkan di tahun
Untuk mencapai 120 meter kubik per tahun.
Sehingga kita masih punya potensi.
Kita harus memenuhi itu.
Maka pembangunan tampungan harus selalu kita lakukan.
Meskipun jalannya masih jauh sekali Pak ya, dari
20 target itu masih untuk menuju ideal 1.900 begitu ya Pak ya?
Nah, upaya apa saja Pak yang harus dilakukan untuk mencapai menuju ke sana begitu Pak?
Saya kira ya terus kita harus membangun suatu tabungan.
Dan harapan ini.
Harapan saya, kami mengajak oleh seluruh masyarakat Indonesia untuk berpartisipasi.
Seperti apa, Pak, partisipasi?
Kalau yang punya lahan, ya berikan.
Kita beri ganti untung.
Bukan ganti rugi lagi.
Karena sekarang sudah tinggi-tinggi gitu.
Lahannya diberikan untuk bendungan begitu ya Pak?
Untuk pembangunan bendungan maupun tambungan-tambungan.
Kemudian apalagi Pak yang perlu?
Harapannya ya semua ikut berpartisipasi.
Mari kita awasi pembangunan semua, ya.
Dan ya kita mohon untuk apa ya, didukung.
Dalam rangka mewujudkan Visium 2035.
Atau ke
dan semoga bisa terwujud
terima kasih pak
terima kasih pak
Indonesia.
Semoga bisa terwujud.
Dan mungkin juga masyarakat dihimbau untuk menggunakan air dengan bijak begitu ya Pak.
Ya, setuju.
Supaya bisa menghemat juga begitu.
Ya, setuju.
Terima kasih Pak Yogi sudah berbagi informasi di sini.
Semoga ini bisa bermanfaat bagi pemirsa di rumah.
Dan pemirsa, demikian Indonesia Forward kali ini.
Saya Lucia Sari undur diri.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak